Yang pernah juga jadi hakim konstitusi 2003-2008. Tren amicus curiae.
Hakim akan yakin akan mempertimbangkan.
Ya, saya kira ini adalah merupakan gambaran daripada peradilan konstitusi.
Yang menyangkut kepentingan umum seluruh bangsa.
Oleh karena itu dia membuka partisipasi seluruh publik juga.
Jadi kalau kita lihat dalam hukum acara MK itu.
Ada yang dinamakan memberikan kesempatan kepada pihak terkait.
Meskipun misalnya dalam judicial review diajukan oleh seorang pemohon.
Tetapi dia punya kepentingan itu adalah menyangkut seluruh bangsa.
Sehingga putusan daripada pengadilan konstitusi nantinya disebutkan adalah erga omnes.
Meliputi semua, mengikat semua.
Makanya dalam melihat proses beberapa hari ini.
Paradigma beberapa lawyer itu yang melihat dia dari sudut kepentingan.
Privat dan membawa ajas-ajas yang dikenal di dalam peradilan perdata dan pidana.
Itu sama sekali paradigma yang berbeda dan mereka harus memahami bahwa.
Suatu proses di Mahkamah Konstitusi itu dengan landasan berpikir yaitu kepentingan umum.
Dan juga yang konstitusi itu seperti Magnis sudah menguraikan kemarin.
Nilai tertinggi di situ adalah etik.
Yang barangkali kita harus pahami betul itu sehingga kepentingan publik seluruh rakyat.
Itu membawa semua hak hak konstitusional dan HAM yang ada di situ.
Harus memperhitungkan seluruh rakyat.
Oleh karena itu amicus curiae itu merupakan suatu instrumen atau saluran.
Tentu dibutuhkan juga untuk melihat apa sih keadilan yang terjadi di masyarakat yang harus kita perhitungkan.
Baik, Pak Maru, kalau lihat ada tren ada amicus curiae, pada sisi lain juga ada inisiatif dari mahkamah.
Untuk memanggil empat menteri dalam sidang mahkamah.
Ini ada kaitannya itu ataukah ini sebuah prakarsa yang sebenarnya ingin menemukan apa yang sedang terjadi?
Ya, saya kira memang indikator yang nampak dari Prabowo dan pasangan nomor 1 dan 3 tentu telah memberikan.
Input yang men-trigger mereka membutuhkan suatu data-data yang tidak terpengaruh daripada pihak pemohon ini.
Tetapi boleh memberikan data yang betul otentik untuk bisa dipertimbangkan dalam pengambilan keputusan.
Saya kira keputusan majelis ini untuk memanggil empat menteri sangat serius sebenarnya.
Tetapi menurut saya mereka melandasi ini karena sudah ada indikasi atau.
Bukti permulaan yang akan mereka dukung karena di dalam putusan MK itu agak berbeda dengan putusan yang sifatnya.
Bukan kriminal di dalam peradilan kita. Peradilan konstitusi itu di samping alat bukti yang dipenuhi.
Dia harus berdasarkan keyakinan. Jadi bukti itu mendukung permohonan, tetapi hakim juga harus sampai kepada keyakinan.
Meskipun barangkali saya kurang tahu ini apakah dia sampai pada mode.
menurut saya yang terakhir sudah mengingatkan kepada model yang disebutkan keyakinan itu beyond reasonable doubt atau mungkin ada beringkatnya sedikit
Memang harus suatu putusan hakim yang menghukum, apalagi menjatuhkan.
Hukuman mati itu pasti harus dengan suatu standar beyond reasonable doubt.
Saya kurang tahu kalau ini. Tetapi dalam praktek kita, kita harus yakin.
Kita harus yakin bahwa berdasarkan alat bukti ini ada.
menurut saya h m urbani bapaknya sebagai keabadan rakyat misalnya kita bisa diadakan di peradilan di sana
Sekarang melihat barangkali itu dari, meskipun sebenarnya yang men-trigger ini adalah permohonan para pihak.
Permohonan para pihak, meskipun tidak diakui sebagai permohonan para pihak kan?
Tetapi pasti tentu ada pemicunya, trigger mekanismenya dari para pihak, kemudian dipertimbangkan oleh hakim.
Pak Maru, yang telah bergabung juga Todung Mulya Lubis dari kuasa hukum dari Ganjar Mahfud.
Bang Todung, kalau dilihat inisiatif dari mahkamah untuk mengundang 4 menteri.
Ini Anda lihat ini sesuatu yang lebih progresif dan menjanjikan sesuatu yang lebih baik ke depan?
Saya belum pernah merasa optimis seperti sekarang ini.
Belum pernah merasa optimis seperti sekarang.
Dalam beberapa hari sidang yang saya hadiri dari pagi sampai malam.
Suasana kebatinan dalam ruang sidang itu, terutama dari majelis hakim yang 8.
Kenapa? Karena mereka membuka seluas-luasnya kesempatan bagi kami semua.
Baik itu pemohon satu, pasangan Amin dan Muhaimin, maupun kami, ya, Ganjar Mahfud, termasuk juga Prabowo Gibran dan KPU.
Kita diberikan kesempatan yang seluas-luasnya untuk menyampaikan argumentasi kita.
Menyampaikan bukti-bukti kita, cross examine saksi dan ahli.
Majelis itu tidak membatasi sama sekali.
Jadi kalau kita kemarin itu meminta supaya didatangkan 4 menteri.
Waktu itu memang tidak dikabulkan.
Karena dikatakan oleh ketua majelis.
Kami akan memanggil empat menteri itu kalau kami menganggap perlu untuk memanggil empat menteri itu.
Dan yang akan melakukan wawancara atau pertanyaan itu hanya anggota-anggota majelis hakim.
Buat saya tentu akan lebih baik kalau kami diberikan waktu.
Tapi kalau itu kebijaksanaan dari majelis hakim, kami menerima dengan sepenuh hati.
Dan itu buat kami satu langkah maju dari Mahkamah Konstitusi untuk mengungkap apa yang disebut kecurangan pemilu.
Atau ada yang menyebut kejahatan pemilu.
Nah, kalau hanya saksi dan ahli yang kami bawa.
Kalau hanya bukti yang kami berikan kepada majelis.
Majelis hakim dihadapkan pada pertaruhan yang luar biasa.
Kalau dalam perkara pilkada, kita melihat majelis hakim sudah memutuskan diskualifikasi terhadap beberapa bupati.
Juga memutuskan pemungutan suara ulang di beberapa tempat.
Dia butuh informasi yang lebih lengkap dan lebih banyak.
Terutama dari mereka yang memegang kekuasaan.
Saya mengapresiasi dan saya betul-betul.
Baik, saya ke Zainal Arifin Muhtar.
Bang Uceng, apa yang Anda lihat dengan inisiatif dari Mahkamah untuk memanggil empat menteri ke sidang Mahkamah Konstitusi dalam kaitan Pilpres?
Mas BDM, saya kira pertama yang harus kita bilang sebenarnya kali ini yang bukan diuji bukan sekedar nyalinya Mahkamah Konstitusi.
Sebenarnya marwahnya yang sebenarnya sedang diuji.
Karena kalau kita lihat, saya harus bilang begini.
Pertama, kalau MK sendiri saya kira pendekatan formil sudah lama dia tinggalkan sebenarnya.
Karena kalau kita lihat dari 2004, 2009, 2014, 2019, MK sudah berani masuk.
Jadi saya yakin kali ini pun MK tidak bertindak seperti mahkamah kalkulator.
Di 2019 sendiri MK mempertimbangkan banyak hal di luar.
Walaupun kemudian dia mengatakan tidak signifikan untuk membuktikan adanya TSM.
Tapi yang kedua lebih penting yaitu ketika menerabas yang namanya ketatnya hukum acara dan ketatnya pembuktian.
Saya kira di sini MK diperhadapkan dengan logika yang harusnya jauh lebih substantif.
Saya membayangkan begini, Mas BDM.
Kalau mau membuktikan TSM, itu mustahil dengan pendekatan formal.
Karena kalau di negeri kita ya, kita kan mengalami apa yang disebut dengan autocratic legalism.
Terjadi semacam legalisasi terhadap proses keliru.
Jadi kalau bansos dilihat hanya sekedar bahwa sudah disusun undang-undang dan disepakati oleh DPR dan pemerintah.
Dan seakan akan diamankan secara proses hukum.
Tetapi kan harus dilihat jauh lebih dari itu.
Nah, di titik ini saya kira pertarungan pengujian terhadap para hakim MK untuk mempertaruhkan marwahnya.
Kalau yang ini membuat saya sedikit agak khawatir ya.
Kan kalau pendekatan teoritik membaca hakim, itu kan ada dua teori besar sebenarnya untuk membaca hakim.
Yang disebut dengan judicial activism and judicial restraint.
Seberapa jauh hakim itu mau bertahan pada aturannya saja.
Atau seberapa aktif dia mau keluar.
Pendekatan kedua itu judicial heroism.
Salah satu researcher orang Indonesia itu Romo Stefanus Henrikus.
Yang pernah menulis soal judicial heroes.
Kali ini saya kira apalagi berhadapan dengan kasus politik.
Kita harus bilang hakim MK ini dalam pengamatan saya itu terbagi tiga genre saat ini.
Ada satu yang ya mungkin mewakili tradisi judicial heroes itu.
Dia akan mengeluarkan aktivisme atau restraint itu berdasarkan konsepsi yang dia bayangkan soal hukum yang baik.
Di seberang satunya adalah hakim-hakim yang sebenarnya punya afiliasi.
Ke partai politik, afiliasi kepentingan.
Dan di tengah-tengahnya ini adalah hakim yang kira-kira lebih pragmatis.
Dia bisa kapan saja menuju ke arah yang idealis.
Tapi kapan kapan saja dia bisa menuju ke arah yang lebih politis.
Nah, biasanya Bang BDM, saya kira pertarungan di MK itu apalagi kalau berhadapan dengan kasus politik.
Itu adalah bagaimana hakim yang baik ini bisa memenangkan atau menarik.
Para hakim yang ada di tengah ini.
Dibanding hakim tengah ini akan pindah ke hakim yang lebih terafiliasi kepentingan politik.
Nah, di titik itu yang saya ingin mengatakan bahwa.
Saya nggak tahu ya, tapi bayangan saya kemungkinan besar.
Kalaupun kemudian ada basis penerimaan terhadap permohonan 01 dan 03 di permohonan di nomor perkara 01 dan 02 ini.
Saya kira dugaan saya hakim MK akan mencoba cari titik tengah.
Titik tengah. Titik tengah bayangan saya.
Jadi nyali marwahnya itu kemungkinannya hanya beraninya di titik tengah.
Ya, kemungkinan tidak menurut saya.
Nah, itu yang menjadi tantangan.
Makanya kenapa dipanggilnya para menteri ini menurut saya akan menarik.
Kalau misalnya salah satu atau salah dua dari menteri kemudian menyampaikan bahwa.
Pengerahan ya secara luar biasa dari presiden dan lain sebagainya.
Dua hal yang bisa kita lihat di situ.
Satu, berarti tersistematisnya dan terstrukturnya sebenarnya itu bisa terpenuhi.
Itu menjadi pintu masuk bagi MK untuk menguak lebih besar.
Ini memang bisa menyampaikan bahwa.
Dan ada semacam ajakan.
Untuk menggunakan fasilitas negara.
Atau menggunakan keuangan negara untuk tujuan tertentu.
Apa ya? Sebuah kemungkinan masih terbuka nih. Ya.
Marwahnya akan diuji dan dia lulus.
Ataukah MK ternyata ya dia cari titik tengah saja?
Ataukah sekalian MK gagal lulus dalam ujian marwah juga.
Kalau Anda kenal dengan hakim-hakim konstitusi yang ada.
Apakah nanti akan main aman di jalan tengah?
Atau ada juga optimis seperti Bang Mulya?
Dengan konteks, dengan indikasi adalah empat menterinya dipanggil.
Membaca putusan putusan dari para hakim yang sekarang ini.
Di putusan 90 itu sebenarnya.
Yang memiliki pikiran-pikiran yang sangat progresif.
Ada dua hakim yang melakukan Dissenting? Concurring.
Tapi concurring opinion yang diberikan itu termasuk.
Termasuk progresif bagi saya karena.
Siapa yang bisa menjadi presiden dengan pertimbangan yang cukup bagus.
Dia telah matang dulu untuk menjadi kepala daerah.
Sehingga batasnya sampai kepada gubernur.
Tidak memperhatikan permohonan yang diajukan oleh pemohonnya.
Sampai kepada wali kota atau elected person.
Elected person itu apakah juga termasuk anggota DPRD?
Dari concurring opinion itu cukup.
Karena itu saya dengan gestur.
Dan cara bertanya hakim.
Dan kesepakatannya untuk memanggil empat menteri itu.
Itu suatu kemajuan yang sangat luar biasa.
Hakim sudah meninggalkan cara berpikir.
Bahwa sengketa pemilu sebagai sengketa hasil.
Itu sudah ditinggalkan dengan dipanggilnya menteri itu.
Karena para hakim ini akan meneliti lebih jauh.
Saya kira inilah dalil bagi hakim.
Dan justru dengan memanggil menteri itu.
Bahwa memang ada yang tidak benar.
Penggunaan bansos salah satunya.
Kemudian pengerahan aparatur negara.
Siapa pun tidak ada yang bisa melawan itu.
Negara punya kekuasaan melalui uang.
Dan digunakan untuk memenangkan salah satu pasangan calon.
Nah ini kalau yang dibuktikan.
Ada yang optimis, ada yang realis, ada yang pesimis.
Tapi tuntutan adalah mengulang pemilu.
Apakah itu mungkin? Jawabannya setelah jeda berikut ini.